Setelah terjadi insiden pemukulan pejalan kaki oleh pengendara ojek online,
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan
Pemerintah Provinsi DKI akan menindak tegas pengendara sepeda motor.
Yang mengemudikan kendaraannya di trotoar.
Insiden pemukulan terjadi setelah seorang pejalan kaki.
Mengingatkan pengendara sepeda motor agar tidak naik ke trotoar.
Insiden tersebut meramaikan kembali pembahasan tentang hak pengguna trotoar.
Yang sering diambil oleh pengendara sepeda motor.
Sandi menyatakan saat ini pengendara sepeda motor terlalu nyaman.
Karena jalur pejalan kaki lebih lebar.
Namun ia menekankan hal itu tidak mengubah peraturan.
Sehingga pengendara sepeda motor dan pedagang tidak boleh menggunakan jalur pedestrian.
Selain itu, Sandi mengaku telah menjadwalkan pertemuan.
Dengan salah satu operator ojek online untuk membahas permasalahan ini.
Ia pun menyebut akan ada sanksi tegas bagi yang melanggar aturan.
Salah satunya dicabut bannya atau diangkat sekaligus gitu.
Motornya suruh dia jalan kaki.
Push up itu nggak represif.
Pusat nggak represif.
Kurang. Kalau menurut saya push up itu oke, satu kedua.
Tapi kalau berkali-kali ya sesuatu yang paling akan diingat.
Kalau ada dampak moneter kepada dia.
Misalnya kalau motornya diambil atau dia didenda 500 ribu atau 1 juta setiap kali itu dia.